Di masing-masing kubu, baik kubu pemerintahan atau petahana ataupun kubu oposisi.
Kubu oposisi menggalak kekuatan dan beragam aksi.
Di kubu petahana, Presiden Jokowi juga telah melakukan pemanasan sejak jauh hari.
Dan kini sudah terlihat dengan lahirnya simpul-simpul relawan Jokowi yang baru dan telah mendeklarasikan dukungannya.
Mendukung penuh Insinyur Joko Widodo sebagai calon presiden periode kedua.
Kami relawan Gojo siap bekerja agar Presiden Jokowi terpilih kembali untuk periode kedua.
Menjelang laga Pilpres 2019, pola yang hampir sama kembali dibuat oleh Presiden Joko Widodo dan pendukungnya.
Yaitu membentuk simpul-simpul relawan dari beragam.
Kalangan dan target. Kemenangan Jokowi JK di 2014 tak terlepas dari peran relawan itu.
Dukungan relawan seperti Projo, Barajepe, Kawan Jokowi, Pospera, dan simpul relawan lainnya memberikan pengaruh yang besar.
Dan saat ini menjelang laga Pilpres 2019, satu persatu simpul relawan terbentuk dan mendeklarasikan diri.
Di antaranya Gerakan Wadiabala Jokowi atau GWJ, Rembuk Nasional 98, Solidaritas Ulama Muda Jokowi atau Samawi,
Dan bahkan relawan besutan partai pendukung Jokowi Golkar yang membentuk relawan Gojo.
Umum GWJ Santi Sisen S mengklaim jumlah anggota GWJ pertengahan Juni 2018 mencapai 6.000 orang sejak dibentuk pada Oktober 2017 di seluruh Indonesia.
Terutama Pulau Jawa dan luar negeri.
GWJ merupakan buah dari ide sang suami, almarhum Sys NS, yang kemudian dikomunikasikan kepada Presiden Jokowi.
Jokowi pun menyambut gerakan ini.
GWJ menyasar generasi milenial dan mereka yang belum memutuskan pilihannya pada Pilpres 2024.
Menurut artis era 80-an ini, langkah persuasif melalui kesenian dan budaya akan diterapkan untuk menggalang dukungan.
Gebrakan aksi dilakukan saat akhir masa kampanye atau mendekati hari pencoblosan.
Kenapa mesti yang lain? Kalau Jokowi ini udah kelihatan track recordnya selama ini.
Bahwa dia membangun infrastruktur tidak hanya di Jawa.
Tapi di Papua.
Bagaimana harga bensin di sana udah sama.
Bagaimana harga semen di sana udah bagus.
Kemudian bikin jalan juga di Sumatera.
Bikin juga di Kalimantan.
Bukan hanya di Jawa yang dibikin gitu.
Jadi pekerjaan ini belum selesai.
Tidak cukup 5 tahun.
Perlu periode kedua.
Jadi tujuan kita ya udah hanya memenangkan Jokowi.
Gimana supaya dua periode.
Santi mengaku tak ada kesepakatan timbal balik.
Atas perjuangan gerakannya ini.
Namun Santi tak bisa membendung jika memang di anggotanya tersebut memiliki harapan lain.
Sementara aktivis Progres 98 Faisal Assegaf tak sepakat gerakan relawan menjadi ujung tombak kemenangan Jokowi di Pilpres 2019.
Namun bangkitnya dukungan rakyat yang mengapresiasi kinerja pemerintahan Jokowi selama 4 tahun terakhir inilah yang berpengaruh besar.
Faisal yang kerap mengkritik pemerintahan selama 3 tahun terakhir.
Mengevaluasi kritikan yang ia lemparkan sendiri.
Dukungan yang ia berikan kepada Jokowi bersifat personal dan independen.
Salah satu penggagas aksi 212 itu mengklaim.
Dukungan personal seperti dirinya jumlahnya begitu banyak.
Ya, semua kan dinamika.
Ada kelompok-kelompok yang berserikat dalam satu visi yang sama dengan warna-warni.
Kemudian ikut berpartisipasi mendukung Pak Jokowi, itu sah saja.
Tetapi fenomena relawan untuk 2019 tidak sekuat.

Karena Jokowi sudah memantik satu kesadaran kolektif dari rakyat sehingga rakyat itu bersuara lewat saluran media sosial.
Dengan keragaman pendapat.
Tetapi relawan-relawan yang terorganisir ini juga harus menyadari bahwa mereka bukan sebagai ujung tombak kemenangan.
Karena kemenangan Pak Jokowi itu atas dasar penilaian publik.

Faisal menegaskan dirinya tak alergi pada kelompok relawan.
Asalkan perjuangan relawan tersebut bersifat sukarela, bukan hanya sekedar menjadi pintu masuk untuk mendapatkan kekuasaan.
Masifnya kelompok relawan di 2014 disebabkan koalisi partai pendukung Joko Widodo yang terbentuk di detik-detik akhir pendaftaran Pilpres.
Sehingga mesin partai baru bergerak saat berlangsungnya pilpres.
Berbeda dengan saat ini.
Koalisi partai pendukung sudah terbentuk sebelum Pilpres.
Belum lagi kondisi politik yang berbeda.
Yakni pemilihan legislatif dan presiden berjalan serentak.
Politisi PDI Perjuangan Eriko Sotarduga menilai serentaknya Pileg dan Pilpres menguntungkan PDI Perjuangan dan Jokowi yang merupakan kader PDI Perjuangan.
Mantan koordinator relawan Jokowi JK ini menilai kehadiran kelompok relawan sangat diperlukan untuk meraih segmentasi kelompok yang tak tersentuh partai.
Di 2014, relawan Jokowi sebanyak 1.788 kelompok.
Dari berbagai latar belakang.
Menurutnya, sinergi antara relawan, partai, dan semua elemen masyarakat diperlukan untuk kemenangan Jokowi.
Benar, benar. Hanya memang sekarang tentu polanya harus disesuaikan lagi.
Sekarang kan kita juga sedang mengevaluasi.
Kalau dulu seperti saya sampaikan itu, kalangan milenial masih jumlahnya atau kalangan sosmed ini belum terlalu besar seperti sekarang.
Nah, sekarang bagaimana komposisinya?
Tentu kan harus ada perubahan.
Perubahan strategi juga.
Kemudian juga penetrasi di daerah-daerah seperti apa saat ini.
Kan sekarang sudah lebih mudah terjangkau dengan adanya infrastruktur yang sudah lebih.
Deputi 4 Kantor Staf Presiden Eko Sulistyo mengatakan, istana menyambut baik lahirnya dukungan relawan itu.
Namun ia menampik KSP sebagai penggerak lahirnya kelompok relawan.
Eko memprediksi secara kuantitas dan kualitas relawan di 2019 akan meningkat.
Misalnya, adanya relawan yang berlatar belakang ulama muda seperti Samawi.
Eko juga menilai wajar jika mereka yang berkeringat atas perjuangan kemenangan mendapatkan posisi tertentu.
Asalkan sesuai dengan kapabilitas dan kompetensi serta proses yang tak menabrak aturan.
Jadi relawannya adalah satu rentang waktu aja di dalam dia berkontribusi mensukseskan seorang kandidat atau dalam hal ini adalah presiden.
Nah, tapi mereka juga memiliki kapasitas untuk melakukan pekerjaan yang membutuhkan skill-skill tertentu.
Jadi kalau kemudian dalam tadi dikatakan bahwa apakah ini kemudian ada jatah dan sebenarnya tidak sebatas itu.
Artinya bahwa memang penugasan itu sesuai dengan kemampuan dan kapasitas mereka gitu.
Sinergisitas dukungan dari semua elemen masyarakat diperlukan untuk memenangkan Pilpres.
Baik dukungan itu memiliki bargain politik atau sukarela.
Asalkan calon yang diperjuangkan itu tak tersandra oleh mahar politik dukungan.
Nesya Megawati, Jakarta.